Kepadatan penumpang terjadi di Stasiun Transit Manggarai, Jakarta Selatan, Senin sore.
Kepadatan itu terjadi sejak Sabtu lalu saat mulai diberlakukannya rute kereta rel listrik atau KRL baru.
Selain karena adanya pemberlakuan rute baru, PT Kereta Komuter Indonesia (KCI)
Menduga kepadatan juga disebabkan oleh adanya penumpang musiman.
PT KCI memprediksi kepadatan penumpang yang terjadi di sejumlah peron akan mulai teratasi pada 14 hari ke depan.
Yang perlu kita antisipasi adalah penumpang-penumpang musiman yang baru mengenal stasiun ini seperti kejadian Sabtu Minggu kemarin.
Penumpang yang tidak rutin menggunakan komuter ini, tapi sudah hafal dengan jadwal yang sudah 10 tahun lebih tidak dirubah.
Nah, inilah peran kami untuk melakukan sosialisasi secara terus-menerus.
Kepadatan yang terjadi dikeluhkan oleh penumpang.
Mereka beranggapan jika saat ini menggunakan kereta api Commuter Line tidak semudah yang sebelumnya.
Satu, memaksimalkan itu benar.
Kedua, simple, jadi naik dari mana-mana ngerasain yang namanya.
Habis duduk, mesti bangun.
Contoh dari Bogor nih, dia mau ke Tanah Abang harus transit Manggarai.
Dia nggak seenaknya tidur terus, harus bergantian.
Sebenarnya sih ini udah dinotis ya sama pihak KAI.
Kalau emang ada perubahan rute, karena mungkin ada beberapa perbaikan di Stasiun Manggarai.
Cuman kayaknya kita nggak ekspektasi banget sampai sepenuh.
Ini gitu. Jadi ya sangat-sangat seharusnya sih bisa ditambah kereta sih.
Masyarakat mengharapkan meski adanya rute baru.
Kemudahan penumpang dalam menggunakan transportasi kereta Commuter Line juga harus diperhatikan oleh PT KCI.
Badru Jamal, Jakarta.
Sejak diberlakukannya perubahan rute KRL, kepadatan penumpang di stasiun kereta api Manggarai terus terjadi.
Apakah ini akan terus terjadi? Kita akan pantau informasinya bersama produser lapangan Satrio Adi di Stasiun Manggarai.
Nah, apa saja sih keluhan penumpang atas perubahan rute KRL ini?
Untuk saat ini di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan memang kepadatan belum benar-benar terlihat seperti yang terjadi.
Pada pagi hari atau.
Sore hari kemarin.
Namun lalu lalang masyarakat, kesibukan nampak terlihat pada sore hari ini sekitar pukul 13 lebih 29 menit.
Ada banyak sekali masyarakat yang membutuhkan informasi, bertanya kepada petugas yang berjaga harus naik kereta lewat peron mana.
Harus naik lewat tangga atau eskalator yang mana.
Ini pemandangan yang selalu saya lihat sejak kurang lebih 1 jam saya berdiri di sini.
Tentu saja hal ini terjadi karena adanya switch over kelima dari PT Kereta Komuter.
Indonesia yang melakukan perubahan rute kereta, di mana rute dari Bogor ini hanya akan bisa langsung ke Jakarta.
Tidak lagi melayani relasi Bogor Angke.
Kemudian dari Bekasi juga ini langsung ke Angke dan tidak lagi melayani rute dari Bekasi ke Jakarta Kota.
Tentu saja perlu adanya penyesuaian yang dilakukan oleh masyarakat dan evaluasi juga terus dilakukan oleh PT Kereta Komuter Indonesia.
Mengingat hari ini adalah hari keempat pembelakuan switch over.
Di Stasiun Manggarai ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana sebenarnya evaluasi yang dilakukan oleh PT KCI selama 4 hari ini,
Saya telah terhubung bersama Ibu Anne Purba selaku VP Corporate Communication PT Kereta Komuter Indonesia.
Selamat sore, Bu Anne.
Oke, Ibu, untuk melihat 4 hari switch over kelima ini, evaluasi yang saat ini dilakukan oleh PT KCI, catatan-catatannya apa saja, Bu? Ya.
Hari kita akan ada evaluasi ya.
Kita melihat kalau untuk perka pagi ini sudah mulai sangat kondusif.
Kita kemarin mengevaluasi untuk keberangkatan sore yang sempat terjadi penumpukan di peron 9.
Yang kita lakukan adalah yang pertama, kita mengaktifkan lagi peron 8 yang awalnya itu juga untuk kereta bandara.
Dengan melakukan rekayasa pola operasi bekerja sama dengan kereta bandara.
Jadi akses untuk peron 8 ini ada 4 akses untuk naik dan turun.
Ada dua tangga, ada eskalator juga, sehingga ini bisa memecah untuk tujuan Bekasi dan Cikarang karena menggunakan peron 8.
Kemudian kalau kemarin kita menjalankan 6 feeder di sore hari, kita menambah 6 lagi.
Jadi ada 12 feeder sore ini.
Feeder yang mengangkut dari Kampung Bandan Duri Manggarai balik, kemudian feeder dari Manggarai menuju Bekasi.
Sehingga mudah-mudahan ini nanti peron sudah tidak terjadi.
Terjadi penumpukan.
Kemudian kami berharap kepada penumpang Bekasi meminimalkan perjalanannya transit di Manggarai.
Karena sebenarnya kami melihat bahwa penumpang sekitar Sudirman masih ke Gondangdia ataupun stasiun layang lainnya seperti Juanda.
Harusnya mereka bisa langsung ke Sudirman, Karet untuk bisa langsung ke Bekasi tanpa harus transit di Stasiun Manggarai.
Ini yang harus terus diedukasi.
Kepada pengguna jasa komuter lain yang dari Jakarta Kota mau ke Bekasi, tidak perlu ke Manggarai untuk transitnya.
Cukup naik ke Kampung Bandan dan naik kereta yang half racket dan full racket.
Itu sudah mengakomodir sampai ke Bekasi, sampai ke Cikarang.
Kemudian beberapa hari yang lalu sempat viral gambar adanya antrian di tangga ataupun di eskalator.
Ini sebenarnya apa yang menyebabkan hal tersebut, Bu?
Yang pertama karena memang penumpang belum memaksimalkan ada 4.
Ada 4 akses karena mereka masih beradaptasi dengan fasilitas-fasilitas yang ada di stasiun.
Tapi petugas terus mengingatkan supaya keempat akses ini bisa digunakan oleh masyarakat pengguna jasa komuter lain untuk menghindari kepadatan.
Yang kedua tadi, karena masih banyak kami lihat penumpang Bekasi yang dari sekitar Sudirman masih memanfaatkan transit di Stasiun Manggarai.
Padahal untuk tujuan Bekasi dan Cikarang itu mereka cukup datang ke Sudirman, Karet, dan sekitarnya.
Itu sudah bisa naik yang full racket ataupun yang half racket.
Kemudian ini yang sangat dibutuhkan adalah petugas informasi dan juga petugas keamanan.
Karena saya lihat dari tadi banyak sekali masyarakat yang bertanya masih kebingungan.
Ini apakah ada antisipasi juga untuk menambah jumlah personil informasi dan keamanan?
Kami bekerja sama dengan TNI Polri.
Jadi kalau dilihat kami juga disupport oleh TNI Polri.
Yang kedua dari KAI Daop 1, kemudian Kementerian Perhubungan Dirjen Perkeretaapian.
Itu kami menambah 400 sampai 500 personil yang kami sebar dari pagi sampai sore hari.
Agar adaptasi dan informasi fasilitas di sini lebih cepat disampaikan kepada pengguna jasa komuter lain.
Ini untuk perkiraannya akan sampai kapan penyesuaian ini harus diantisipasi oleh masyarakat?
Ini penumpang kita ini ada penumpang yang benar-benar menggunakan setiap hari.
Ada juga musiman, ada juga yang memang menggunakan pada saat itu saja.
Sehingga kalau sosialisasi ini pasti terus kami lakukan.
Tapi kami memprediksi khusus yang komuters yang memang menggunakan komuter lain setiap hari ya.
Hari ke depan ini akan terus beradaptasi sehingga hal-hal yang mengenai fasilitas, akses, dan yang lainnya ini bisa dimaksimalkan dalam waktu 14 hari depan.
Berarti ini untuk switch overnya ini benar-benar rute untuk peron dan sebagainya ini yang akan berlaku di Stasiun Manggarai sampai ke depan-kedepannya ya Bu ya? Iya.
Jadi ini kan switch over yang kelima.
Artinya 1 sampai 4.
Kita sudah lakukan, masih ada switch over yang ke-6 sampai 7.
Karena ini adalah Manggarai ini masih 60%.
Masih ada penyelesaian 40%.
Akan ada 18 peron.
Sehingga jalur layang ini sangat efektif untuk kita melakukan transit cukup naik dan turun.
Tapi itu tadi, kebiasaan masyarakat harus kita terus edukasi.
Terutama penumpang-penumpang Bekasi mungkin ya.
Karena lebih dari 10 tahun mereka melakukan transit ketika dari Tanah Abang, sekitar Sudirman.
Masih ke stasiun Layang.
Ini terus kami edukasi supaya mereka tidak lagi menggunakan Manggarai sebagai stasiun transit.
Tetapi bisa mengakses stasiun-stasiun half racket dan full racket.
Untuk mereka bisa sampai di Bekasi dan Cikarang tanpa transit.
Ya, terakhir Bu, mungkin perlu ditekankan lagi.
Kenapa sih ini switch over perlu dilakukan dan kenapa pengguna kereta harus naik dan turun?
Satu untuk keselamatan.
Volume penumpang meningkat.
Perjalanan kereta api ini meningkat.
Sekarang sudah menuju 1.100.
Stasiun Manggarai adalah stasiun tersibuk se-Indonesia.
Ada lebih dari 1.500 perjalanan di sini.
Kita bisa bayangkan kalau sebelumnya kita transit melalui satu rel ke rel yang lain.
Keselamatannya seperti apa?
Ada 200 ribu orang ya Stasiun Manggarai ketika peak.
Akhirnya ini dibangun justru untuk keselamatan.
Mengurangi crossing KRL.
Dan juga mengurangi crossing penumpang.
Karena ada jalur atas dan ada jalur bawah.
Sehingga pengembangan 18 peron ini bisa dimaksimalkan dengan pola transit naik turun.
Terima kasih banyak informasinya, Bu Ane.
Selamat bertugas kembali.
Itu dia tadi wawancara saya dengan Bu Anne Purba, VP Corporate Communication PT KCI.
Seperti yang tadi disampaikan Bu Ani bahwa memang masyarakat yang menggunakan Commuter Line ini perlu kembali untuk merencanakan perjalanan.
Tadi disampaikan bahwa masyarakat yang akan ke Bekasi dari Jakarta Kota tidak perlu menggunakan kereta dan transit di Manggarai.
Namun Anda bisa mengakses melalui stasiun-stasiun lainnya.
Begitu juga Anda yang dari Sudirman, dari Angke menuju ke Bogor juga ada beberapa pilihan stasiun terdekat yang bisa Anda akses.
Selain itu dari PT Transjakarta sendiri juga menyiapkan beberapa bus tambahan untuk mengantisipasi kepadatan di sekitaran Stasiun Manggarai.
Hari ini ada 5.
Bus single bus yang berkapasitas sekitar 50 hingga 60 orang yang melayani rute Manggarai ke Blok M.
Dan ini datang bisnya ini setiap 5 hingga 10 menit sekali.
Sehingga masyarakat juga bisa mengantisipasi dengan memilih transportasi publik lainnya.
Baik, Satrio, ini kan melihat sebentar lagi.
Begitu ya, waktunya pulang kerja diharapkan dengan adanya penyuluhan tadi.
Banyaknya petugas di sana bisa mengurangi kepadatan, tidak sepadat kemarin.
Satrio Adi, terima kasih atas laporannya dari
Stasiun Manggarai, Jakarta.